solat ini di mana pak
Lebaran di mana, Pak, tahun ini, Pak? Di Jakarta.
sudah ada rencana silaturahmi sama buku buku pak
Ada rencana silaturahmi? Enggak ada rencana-rencana.
Ada open house nggak, Pak? Ada open house.
Ada open house nggak, Pak? Ini kan Lebaran terakhir Bapak sebagai presiden, apakah akan melakukan open house di
Ya, udah. Pak, ada rencana. Pak, soal Bobby juga, Pak.
TV melalui siaran digital, pay.
TV, dan media streaming lainnya.